Sit up tuh. Itu bener.
Mau dikasih makan tuh, lihat tuh ada makanannya tuh.
Di sebelah sana itu ada panda merah.
Kita lihat ke situ yuk.
Dadah panda, yuk.
Ma, Nin.
Sini, sini. Sini. Awas hati-hati, sayang.
Mas hati-hati.
Be careful, sayang.
Kayak di luar negeri.
Ih, Aksa nggak paham.
Lagi.
Suster bawa koper.
Katanya Jessica cuma ke mall kok.
Saya ke mall gak pernah tuh bawa koper.
Kayaknya Jessy mau nginep deh di mall.
Mbak Elsa, Mbak Neneng.
Sebentar mau ke Jessica dulu sebentar.
Kita kan mau senam pagi.
Iya, mau nanya sama papanya Jessy doang bentar ya, Sus.
Nanti aja kita senam pagi dulu biar sehat.
Ah.
sayang bentar ya
Apa Pak Irfan yakin mau bawa Jesse?
Apa pun itu, saya akan tetap bawa Jessica.
Dan dokter nggak perlu khawatir.
Saya akan pastikan Jessica baik-baik aja.
Baik kalau begitu.
Jika itu keputusan Bapak yang terbaik.
Ini barang-barangnya Jessica, Pak.
Ya baiklah, selamat sore dan selamat datang.
Di Pusat Rekreasi dan Lembaga Konservasi Taman Safari Indonesia.
Ya, di sini saya sebagai driver Taman Safari Indonesia.
Yang akan mengantarkan Anda melihat lokasi satwa.
Yang berada di area Taman Safari.
Indonesia selama 40.

Ya baiklah para pengunjung.
Untuk satwa yang
Pertama bisa dilihat di depan sebelah kiri, di sini terdapat burung greater flamingo.
Untuk satwa berikutnya ada di depan sebelah kiri.
Di sini ada gajah Sumatera yang berasal dari negara Indonesia.
Dan untuk satwa berikutnya bisa dilihat kembali di depan sebelah kanan ada rusa bawean.
Yang berasal dari Kepulauan Bawean, Kabupaten Gresik, Jawa Timur, ataupun berasal dari negara Indonesia.
Dan untuk di sebelah kirinya para pengunjung, di sini ada tapir.
Dan bisa dilihat kembali di depan sebelah kanan ada sapi merah Afrika, yaitu Ankoleo Watusi.
Ya baiklah para pengunjung, di depan sana di sebelah kiri ada macan tutul yang berasal dari negara Afrika.
Dan untuk satwa berikutnya di sini ada jerapah, satwa tertinggi di darat.
Dan di sebelah kirinya ada puma ataupun kucing gunung dari Amerika.
Dan kita akan melihat kembali satwa berikutnya ada di depan sebelah kanan. Di sini ada kuda nil ataupun pygmy hippo.
Ya, baiklah para pengunjung, bisa dialihkan kembali pandangan Anda ke depan sebelah kiri.
Di sini ada unta tunduk dua yang berasal dari gurun Gobi, Cina.
Ya baiklah para pengunjung, bersiap-siap. Sesaat lagi kita akan melihat si Raja Sabana, yaitu singa Afrika.
Nah, bisa dilihat satuannya berada di depan sebelah kiri.
Ini adalah singa Afrika.
ini adalah singa afrika
ini adalah singa afrika
ini adalah singa afrika
ini adalah singa afrika
ini adalah singa afrika
Makasih banyak ya, Mas.
Udah bikin aku, Reina sama Mama.
Eh.
Kita interaksi mesti pakai masker ya. Mama, mama, mama, kasih buat Rena. Sini, sini. Gak apa-apa, gak.
Apa kan? Baik, namanya Dela. Namanya.
Ya, terima kasih.
Sabar ya, jangan lari-lari nak.
Mama kan juga lagi.
Nggak bisa lari lari ya.
Aku udah gak sabar mau lihat panda.
Aku belum lihat langsung.
Oma gandeng ya, pelan-pelan.
Aku udah gak sabar mau lihat Fanta.
Eh, tapi kamu tahu nggak?
Pandanya ini dikirim langsung dari Cina loh.
Kamu tahu nggak panda itu makan apa?
Pinter panda makannya bambu.
Ada spa nanti kita lihat ya.
Oh, push up, sit up, sit up. Dia bersin. Tuh. Itu sit up tuh. Itu bersin. Oh. Oh, mau
Situ yuk. Oke, let's go. Bye dulu, bye panda. Bye bye sama panda, bye bye. Bye bye. Dadah panda, dadah panda. Yuk, Ma. Iya. Oh, lucu.